Aliran korupsi SYL diduga sangat masif dan berdasarkan pengakuan saksi mengalir ke istri, anak, cucu, bahkan biduanita.
Pertama, kami soroti dugaan aliran dana korupsi SYL ke istri SYL.
Dari keterangan saksi ASN Kementan di persidangan, istri SYL menerima uang bulanan 25 hingga 30 juta rupiah.
Istri SYL juga disebut pernah menerima parfum seharga 5 juta rupiah.
Tidak hanya ke istri, anak SYL, Indira Chunda Thita juga diduga menerima aliran dana.
Dari keterangan saksi di persidangan, anak SYL ini menerima mobil Innova senilai 500 juta rupiah.
Perawatan wajah, dan skincare senilai 50 juta rupiah.
Ada juga keterangan saksi yang menyebut membayarkan biaya terapis.

Juta rupiah untuk anak SYL.
Tidak hanya itu, anak SYL Kemal Redindo juga diduga menerima aliran dana korupsi SYL di Kementan.
Ada aksesoris mobil senilai 111 juta rupiah.
Termasuk cicilan Alphard 43 juta rupiah selama 10 bulan.